Iya, saya Ibu Nena, saya dapat perintah dari Bu Laras untuk mematikan lift sampai jam makan siang.
Enggak sih, cuma alasan untuk penghematan energi aja.
Ya, iya Tante, tapi kan belum tentu Bu Laras yang menculik ibu.
Ya udah, kalau kamu nggak mau bergerak, biar tante sendiri yang bergerak.
Tante mau labrak itu yang namanya Laras biar dia ngaku di mana dia sembunyiin kadal.
Jangan, udah nggak usah.
Usah ngalang-ngalangin tante, kenapa sih?
Kalau tante bikin keributan.
Lagi di sini, aku bisa dipecat dari pekerjaan aku.
Nggak gampang aku masuk sini.
Dan kalau aku sampai dipecat, ibu juga bisa marah sama aku.
Terus kita mesti gimana dong, San?
Diem aja gitu.
Oke gini, aku akan cari tahu.
Sekarang Tante pulang dulu ke rumah.
Aku harus jemput pasien.
Begitu aku balik ke sini, aku akan selidiki Tante.
Saya berangkat sekarang.
Maaf, aku harus pergi.

Kita pulang dulu.
Riza kok belum datang-datang sih?
Aku jadi bingung nih aku mau ngerjain apa.
Nggak tahu, Bu, belum datang.
Mumpung Riza belum datang, kayaknya boleh juga nih ngerjain cewek kampung kesayangan Laras Ardinta ini.
Aida, mumpung Riza belum datang,
Kamu mau kan kalau dapat kerjaan dari saya?
Kerjaan apa, Bu?
Tolong bantuin saya dong pindahin berkas-berkas ke ruangan arsip di lantai 8.
Eh, ruangan arsip yang mana ya, Bu?
ya ruangan arsip di lantai delapan
8. Kalau kamu nggak tahu ya nanti tanya OB aja.
Ikutin saya ya ke ruangan saya.
Ini semua yang dipindahin, Bu.
Oh, enggak apa-apa.
Cuman kelihatannya banyak banget terus berat-berat ya, Bu.
Oh, kamu tuh nggak mau dapat kerjaan dari saya ya?
Mau kok, Bu. Tadi kan saya udah bilang mau.
Ya udah kalau gitu kamu bisa mulai sekarang.
Kok Bu Nena nggak minta tolong sama OB-nya aja ya?
Oh, apa mungkin ini dokumen penting kali ya?
Makanya Bu Nena nggak mau nyuruh orang lain.
Aduh, tapi ternyata emang lumayan berat nih.
Lantai 8 kan, Bu?
iya di lantai delapan
Halo, bagian instalasi.
Iya, saya Ibu Nena, saya dapat perintah dari Bu Laras untuk mematikan lift sampai jam makan siang.
Enggak sih, cuma alasan untuk penghematan energi aja.
Kurang tahu juga tuh, Mbak.
Katanya sih teknisinya ntar lagi datang.
Naik turun tangga sambil bawa kardus seberat ini ternyata capek juga ya.
Tapi nggak apa-apa, ini jauh lebih mendingan daripada aku harus satu ruangan sama Riza.
Mumpung Aida nggak ada di ruangannya dan Riza juga belum datang.
Aku bisa bikin sedikit kekacauan di sini.
Mungkin aku bisa hapus file-file penting di komputernya Riza.
Pasti nanti Aida yang bakal disalahin.
Dan kalau Aida nggak bisa bela diri,
Dia bisa dipecat sama Bularas.
Ide bagus.
Aku udah muak banget sama cewek kampung sok lugusan itu.
Si Aksan bener-bener, paling-paling dia cuma cari alasan aja nggak mau.
Nemuin si Laras, awas aja.
Foto apaan tuh?
Seperti orang disekap.
Ya ampun, topi jilbab itu.
Itu bukannya punyanya Mbak Dara.
Itu yang aku kirim dari kampung buat Mbak Dara.
Untung nggak rusak, Bu.
Kok kayaknya penting banget.
Ini kiriman buat Ibu Laras.
Pemilik rumah sakit ini.
Itu tadi fotonya Mbak Dara.
Ini mencurigakan.
Hilangnya Mbak Dara pasti ada hubungannya sama si nenek tua itu.
Aku nggak mungkin salah lagi.
Pasti tua bangka itu yang merencanakan penculikan Dara.
Kamu sudah yakin kalau wanita itu curiga?
Yakin banget, Bos.
Dan kelihatannya dia sangat kaget, Bos.
Kalau begitu sesuai dengan rencana.
Kalau dia makin yakin Laras ada sangkut pautnya dengan hilangnya Dara.
Itu artinya rencanaku berjalan mulus.
Sebenarnya aku nggak yakin kalau Bularas ada sangkut pautnya dengan hilangnya ibu.
Apalagi sampai diculik segala.
Ya, tapi nggak ada salahnya aku cari tahu informasi lebih banyak.
Siapa tahu aku bisa mendapatkan petunjuk baru.
Soal di mana ibu sekarang.
Ya, mungkin lebih baik aku ke kantornya Bu Laras.
Mudah-mudahan ada berita baru.
Pakai mati lagi.
Mau nggak mau lewat tangga.
Sampai jumpa.